Rayakan kemerdekaan bersama CNN Indonesia.
Saksikan suasana 17 Agustus langsung dari Istana Merdeka.
Dan berbagai semarak kemerdekaan di beberapa lokasi.
Dalam program spesial Bersatu Indonesia Mengawal Merah Putih.
Kemeriahan menjelang perayaan Pesta Olahraga Asian Games 2018.
Jangan lewatkan program spesial Bersatu Indonesia menyambut Asian Games.
Ikuti rangkaian program spesial Bersatu Indonesia.
Jumat 17 Agustus live di CNN Indonesia.